Di depanku ini pasti Ihsan.
Salah lagi. Tapi seperti
Artinya dia nggak bisa ingat apa-apa. Apa sebenarnya Iksan selamat dari
Dia. Rasa bersalahku karena aku telah menukar bayinya dan bayi.

Dan ibu itu bilang saya suami.
Amira adalah